Untuk menanggulangi berbagai masalah.
Wali Kota Surabaya Tri Rismaharini.
Punya cara cepat untuk mengatasinya.
Salah satunya dengan memasang 20 layar di ruang kerjanya.
Lewat layar tersebut, Risma kini dapat memantau sedikitnya.

Seperti inilah kondisi ruang kerja Wali Kota Surabaya Tri Rismaharini.
Sebanyak 180 CCTV yang tersebar di seluruh penjuru kota Surabaya.
Dipantau melalui 20 layar yang terpasang di samping meja kerja.
Dari layar CCTV ini, Risma bisa memantau kemacetan jalan raya.
Kemudian genangan banjir, absensi PNS di kecamatan-kecamatan.
Serta pemantauan rumah pompa.
Ataupun pada saat terjadi kebakaran.
Dengan layar monitor ini, Risma mengaku sangat terbantu.
Di tengah kesibukan di meja kerja misalnya.
Dia juga bisa memantau kota Surabaya melalui layar CCTV.
Bila terjadi macet, kecelakaan atau banjir.
Dia bisa langsung memerintahkan dinas terkait untuk melakukan penanganan.
Atau terjun langsung ke lokasi.
Kalau sekarang ini lebih lah 2.000 ya.
Karena bukan hanya transportasi, kita punya ojek-ojek vital.
Kita punya untuk pompa, kita punya di tempat-tempat tertentu.
Jadi di seluruh kantor-kantor ini itu kita punya semua.
Di Surabaya sendiri menurut Risma sudah ada sekitar 2.000 kamera CCTV yang terpasang.
Seluruh kamera CCTV ini bisa dipantau secara bergantian di ruang kerjanya.
Meski terlihat banyak dengan jumlah 2.000 kamera.
Risma mengaku masih kurang.
Dia masih butuh memantau di wilayah-wilayah pinggiran dan juga pesisir kota Surabaya.